Segini, Juragan. 5.000? Yang benar.

Satu lawan satu.

Ayo.

Aku rugi, tahu? Aku tidak mau tahu.
Mengganti kerusakan becaku. Aku minta 100.000. Tapi juragan, saya nggak punya.

Ini ada sedikit uang dari teman-teman. Ambillah. Tapi Mas, Udah ambillah. Kami ikhlas kok. Ayo.
Terima kasih, Mas. Iya, sama-sama ya. Saya amat butuh duit ini.
aku bersumpah nanti kalau kita bernikah kau akan membuat saya seorang
Dasar anak gembel tidak tahu diri. Dia nggak bersalah. Awas ya. Udah. Aku benci jadi orang miskin.
Aku nggak mau terus-terusan dihina kayak gini. Ini loh ratihnya, Jeng. Ayo, duduk, Nak. Ayo.
Duduk. Aduh, cantiknya.
Prayoga memilihnya.
Ajak dong Ratinya jalan-jalan keluar.
Bisa ngobrol-ngobrol di sana.
Ya, Tante. Ratih, ayo. Lepasin.
Apa sih? Aku nggak suka ya kamu maksa-maksaku. Ratih, Ratih. Gitu.
Aja kok marah? Kita mau menikah, ya kan? Aku nggak mau menikah sama kamu. Heh, mau ngelawan? Nggak ada.
Sebentar lagi kita akan menikah, ya kan? Dan
Paling cantik di kampung ini. Bagaimana? Jadi itu alasan kamu untuk menikahi aku? Oh iya. Aduh. Dan itu balasan karena kamu.
Ratih, Ratih, awas kau Ratih. Ratih, aku bersumpah, nanti kalau kita menikah, kau akan
Kamu tuh kenapa sih nangis terus? Hah? Sebentar lagi kamu kan akan menikah dengan Prayoga. Ampun, Bu. Jangan biarkan Ratih menikah dengan Prayoga. Ratih nggak mau, Bu.
Dasar anak gak tahu diuntung. Kamu tuh maunya apa sih? Hah? Mau menikah sama anak bau gembel itu? Iya, pakai otak dong, Ratih. Kamu nggak
Tapi, Bu, Prayoga nggak benar-benar mencintai aku.
Dia hanya ingin nunjukin egonya aja sama
Pokoknya ibu nggak mau dengar alasan lagi apa pun dari kamu. Kamu
Harus menikah dengan Prayoga. Titik. Rombongan pengantin sudah pada datang. Sekarang kamu harus siap-siap.
aku akan menikah dengan prayuga